Kalau kerja di pabrik atau di kantoran, gak mungkin.
Pertama, ijazah saya nggak tahu ke mana.
Yang kedua, pengalaman.
Pengalaman di terminal nggak mungkin buat jadi referensi.
Ketiga, soal umur. Halo? Kok cepet laporannya?
Kata Kang Cecep nanti, barusan katanya mau nelfon dulu. Kenapa Kang Gobang berhenti kerja? Yang punya restoran sama semua yang kerja udah tahu siapa Kang Gobang. Terus Kang Gobang diminta mengundurkan diri.
Bukan, mengundurkan diri.
Biar seolah-olah itu kemauan Kang Gobang sendiri.
Selain itu, mengundurkan diri kedengarannya lebih enak dibandingkan dipecat.
Sekarang Kang Gobang di mana?
Ada di rumah.
Kang Gobang ada di sebelah kamu.
Saya di warung lagi makan.
Kang Gobang gak kamu ajak?
Tadi udah saya ajak, tapi katanya saya belum lapar.
Sekarang kamu lagi makan?
Yaudah, terusin makannya. Kita teleponan lagi nanti.
Kita ketemuan, koordinasi.
Kemarin kan udah dikasih tahu sama Kang Cecep.
Terus tadi Iwan jelasin lagi.
Uang yang kita tarik gak usah disetorin ke mana-mana.
Kita bagi empat.
Karena sekarang pembelian lewat Gober udah mulai banyak.
Kata Teh Serena harus ada orang yang tanggung jawab khusus.
Melayani driver gober yang mau ambil orderan kicimpring.
Saya fokus ngurusin jualan online keluar kota sama promo.
Berarti harus nambah karyawan baru.
Kata Teh Serena nggak usah.
Bisa dirangkap sama orang yang udah ada.
Misalnya Kang Sukanta.
Kalau ada driver gober mau ngambil orderan.
Dia yang melayani.
Kalau nggak ada, dia bisa tetap ngerjain pekerjaan.
Dia yang lain.
Dia udah punya tugas ngantar kicimpring ke toko-toko.
Kalau dia pergi, yang ngurus driver gober siapa?
Yang ngurus driver gober, biar Cemumun aja.
Oke, saya setuju.
ninggu planets jutaan
no di mana bentuknya

Maaf, A, telat. Tadi benerin mesin air dulu.
Di rumah rusak, airnya nggak ngalir.
Sekarang mesin airnya udah bener.
Istri saya lagi manggil tukang servis.
Ada tukang bubur ayam nunggu.
Ya nungguin dibelilah.
Masa nungguin diusir?
Tugas Cemumun sekarang yang utama ngurusin pembelian kicimpring melalui Gober.
Kalau lagi nggak ada driver gober yang datang.
Tetap ikut bikin kicimpring.
Irin ngurusin penjualan online, keluar kota sama ngurus promosi di sosmed.
Ditambah urusan administrasi sama stok.
Sukanta tetap ngurus pengiriman ke toko-toko sama ekspedisi.
Selain tetap ngurus pengiriman ke toko-toko sama ekspedisi.
Tugas Sukanta juga bikin kopi.
Pakai kacang nggak?
Tapi ayamnya dibanyakin.
Dini lagi beli bubur ayam.
Neng juga mau.
Yaudah, sekarang kerja lagi.
Kamu beli juga?
Bubur ayam, Mak.
Emak sama Neng beli bubur.
Akang juga mau.
Akang minta beliin bubur kok malah ke dapur.
Mau beli bubur buat Akang.
Cep. Gak bareng Kang Murad?
Tadi janjiannya masing-masing langsung ke sini.
Iwan belum datang?
Iya, makanya lama. Soalnya pakai angkot.
Tadi udah saya kasih tahu supaya pinjam motor Didu.
sebelum iduk nggak tersisa
Gak apa-apa.
Naik angkot atau pakai motor Didu?
Kayak motor Didu. Terus.
Ya, cukup.
Iwan mau.
Katanya ada yang mau diobrolin.
but tonight n update pengen ga nabancan
Maksudnya bukan.

Saya mau ngantar kopi buat Kang Murad.
Cuma buat Kang Murad aja?
Kang Ujang sama Kang Iwan gak dibuatin?
Bikin dua lagi buat Kang Ujang sama Kang Iwan.
Kopi hitam dua-duanya.
Saya tahunya dari Bubun.
Dia nggak telepon.
Cuma kirim pesan.
Mungkin kalau nelfon gak enak.
Karena Kang Gobang ada di rumahnya.
Kenapa Gobang dipecat?
Tapi Kang Gobang disuruh mengundurkan diri.
Sama yang punya restoran.
Kenapa disuruh mengundurkan diri?
Yang punya restoran sama semua karyawan restoran.
Udah tahu kalau Kang Gobang pernah dipenjara karena kasus pembunuhan.
Mungkin mereka takut.
Bubun gimana kabarnya?
Kalau kakinya mah belum baik.
Bubun tinggalnya sama siapa?
Gak ada yang ngurus.
Waktu kakinya baru patah mah di rumah saya.
Begitu agak baikan.
Baru pulang ke rumahnya.
Biar sampai sembuh aja di rumah saya.
Tapi dia nggak mau.
Kebetulan sekarang ada Kang Gobang.
Jadi ada temennya.
Kang Gobang masih kerja di proyek bangunan?
Sekarang jadi tukang cuci piring di restoran.
Waktu terpaksa berhenti kerja di proyek bangunan.
Terus sekarang berhenti kerja di restoran.
Karena orang-orang di tempat kerjanya udah tahu.
Kang Gobang pernah di penjara.
Sebelum berhenti kerja di restoran.
Jadi tukang cuci piring.
Kang Mus udah bilang ke saya.
Supaya bantu Kang Gobang punya kerjaan yang lebih baik.
Jadinya seperti kebetulan.
Kang Gobang kan katanya dulu bos terminal.
Bosnya Kang Cecep sama Abu Bun.
Kenapa nggak balik lagi ke terminal?
Jadi bos lagi.
Kang Gobang itu seperti Kang Mus.
Kenapa pensiun segala?
Kita kan bukan pegawai.
Sebetulnya bukan cuma Kang Gobang.
Bubun juga nggak jelas.
Gak punya kerjaan.
Saya mah punya.
Bantu istri jualan mukena.
Yang punya pekerjaan itu istri kamu.
Kamu cuma bantu.
Mungkin kita harus bikin usaha.
Biar Kang Gobang sama Bubun punya kerjaan.
Saya mah nggak usah dipikirin.
Saya memang gak punya pekerjaan.
Tapi saya harus bantuin istri.
Kamu tersinggung sama omongan saya tadi?
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu masih ingat Kang Gobang nggak?
Yang waktu ngobrol sama Kang Mus di atas jembatan.
Wajahnya nggak kelihatan jelas.
Tapi kamu udah tahu kan Kang Gobang itu siapa?
Kang Gobang itu kan senior.
Malahan lebih senior dibanding Kang Cecep sama Bos Bubun.
Kayaknya kita harus kenalan.
Maksudnya memperkenalkan diri.
Kamu tahu rumahnya di mana?
Belum. Kita tanya Bos Bubun.
Yaudah, telepon.
Saya harus cari kerja lagi.
Cari kerja di mana?
Sebentar, Kang, ada telepon.
Tahu rumah Kang Gobang?
Dia tinggal di rumah saya. Ada apa?
Kebetulan saya mau kenalan.
Memperkenalkan diri, silaturahmi, bukan cuma saya.
Maksudnya Kang Bubun mau tanya dulu sama Kang Gobang.
Sama teman temannya yang sekarang di terminal seperti kita dulu.
Mau kenalan sama Kang Gobang.
Memperkenalkan diri, silaturahmi.
Mau ketemu di mana? Di sini aja.
Mereka berapa orang?
Kita berdua terus ditambah tamu 6 orang, kurang nyaman kalau di sini.
Mending nanti saya aja yang ke sana.
Sejak keluar penjara, saya sudah dua kali ke terminal.
Tapi cuma sampai jembatan, belum pernah masuk ke terminalnya.
Kapan mau ke sana?
Hari ini juga bisa. Saya kan nganggur.
Saya temenin, saya kan nganggur juga.
Kamu kan kalau naik kendaraan umum repot.
Enggak, kalau duduk di depan aman.
Saya kasih tahu dulu ke Otang.
Mereka kerja sampai sore kan?
Nggak usah dikasih tahu dulu, kita langsung ke sana aja.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Memangnya di sini suka ada copet?
Copetnya udah ketangkep kemarin, tapi jaga-jaga aja.
Khawatir ada copet yang lain.
Kamu udah lapar?
Beli nasi bungkus tiga.
Tapi tolong ada yang patroli di dalam.
Khawatir ada copet lagi.
Kan copetnya kemarin udah ketangkep.
Copet di Bandung bukan cuma satu aja.
Bisa aja sekarang.
Giliran copet yang lain beraksi di sini.
Yang ngurus parkir siapa?
Nggak takut kepanasan?
Nanti jadi kayak saya.
Saya beli nasi bungkus dulu.
Ngapain?
Kamu kenapa?
Kalau nggak apa-apa, kenapa kamu liatin?
Ya biarin aja atuh, Gus.
Kalau saya ngeliatin motor orang lain.
Itu nggak boleh.
Takut dikira mau maling.
Di warung lagi makan.
Mau silaturahmi sama Kang Gobang.
Emen sebagai mantan orang terminal.
Mau ikut nggak?
Bosnya Kang Cecep sama Kang Bubun.
Waktu semua masih di terminal.
Ke rumah Kang Bubun.
Nunggu info dari Kang Bubun.
Kang Gobangnya mau apa enggak kalau kita ketemu dia?
Kalau udah dapat info dari Bos Bubun.
Dia udah gak mau dipanggil bos lagi.
Soalnya sekarang dia udah bukan bos.
Kalau udah dapet info.
Kasih tahu Emen.
Kok patrolinya sebentar?
Kalau ada copet gimana?
Sepasar saya udah kasih tahu.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Beli nasi bungkusnya udah?
Ini lagi jalan.
Beli ke pasar.
Kayaknya ada masalah.
Ajun tiba-tiba nggak jawab telepon.
Sempet kedengeran dia teriak.
Seperti yang manggil atau bentak orang.
Sempet ada suara mesin motor.
Terus HP-nya mati.
Hp saya ada yang ngerampas.
Pasti udah jauh.
Orangnya pakai motor.
Ini mas saya mau berandai-andai aja.
Berandai-andai kalau kaya.
Berandai-andai kalau apa?
Berandai-andai kalau orang-orang yang dibayar Bang Edi benar-benar udah kalah.
Atau berusaha balas dendam tapi gagal.
Bang Edi bangkrut.
Terus nasib kita gimana?
Mungkin kita bakal dipakai lagi.
Seperti yang kamu bilang kemarin.
Kalau udah nggak dipakai.
Kita cari kerja yang lain.
Cari kerja di mana?
Mungkin kerja di pabrik.
Atau di kantoran?
Mana mau mereka nerima lelaki gondrong kayak kita.
Kalau syaratnya harus rambut pendek.
Berarti kita harus dicukur.
Menilai diri sendiri.
menilai diri sendiri
Kalau gondrong masih ada unsur kerennya.
Kalau kerja di pabrik atau di kantoran.
Ijazah saya nggak tahu ke mana.
Yang kedua, pengalaman.
Masalah saya juga sama, kurang lebih kayak gitu. Yang paling mungkin kita ini usaha atau dagang.
Masalahnya, modalnya dari mana?
Saya ada yang ngejamret. Kejadiannya gimana?
Waktu saya jalan mau balik ke sini, ditelepon Taslim. Pas saya jawab telepon, tahu-tahu ada yang.
Rampas HP saya dari belakang. Terus dia lari ke temannya yang udah standby pakai motor di depan.
Kalau saya kejar kan nggak mungkin mereka pakai motor.
nah teh makan
Kamu masih inget orangnya, motornya?
Kalau orangnya nggak sempat kelihatan jelas muka.
Saya ngeliat mereka dari belakang.
Udah gitu mereka pakai helm.
Maksudnya sih inget.
Tapi motor yang sama atau mirip motor mereka.
Nggak ada tanda khusus? Kayaknya nggak ada.
Nomor platnya? Nggak sempet saya lihat.
Saya fokusnya melihat orangnya.
Ya udah, kalau gitu ikhlasin aja HP kamu.
Kalau kerja di terminal.
Buat dapat segitu, mungkin harus seharian.
Makanya saya nggak mau diajak kerja di terminal.
Saya kepikiran kalau punya modal.
Kalau bikin warung nasi kayak gini.
Modalnya harus besar.
Mending jualan di kaki lima aja.
Bikin warung tenda.
Yaudah.
Kasih.